Sekelumit informasi mengenai kelompok Abu Sayyaf, memang kelompok ini adalah kelompok separatis bersenjata.
Yang berada di wilayah selatan Filipina yang ingin mendirikan negara sendiri.
Dan kelompok ini kerap dituding berada di balik aksi teror, kemudian penculikan yang sering menyasar warga asing.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat data yang sudah kami siapkan.
Di sini kita lihat bersama-sama siapa sebenarnya pendiri kelompok Abu Sayyaf.
Kelompok Abu Sayyaf ini didirikan pada tahun 1991 oleh Abdul Rajak Janjalani.
Ia adalah seorang militan separatis asal Filipina.
Janjalani ikut berperang di Afghanistan bersama Mujahidin.
Ia ikut berperang bersama Mujahidin selama kependudukan Uni Soviet.
Dan kemudian kelompok ini bertujuan untuk menciptakan negara Islam merdeka di wilayah selatan Filipina.
Yaitu ada di wilayah Mindanao dan juga Kepulauan Sulu.
Dan memang sering sekali terjadi konflik di wilayah selatan ini yang diduga dilakukan oleh kelompok Abu Sayyaf.
Dan dari mana sebenarnya asal dana yang mereka gunakan untuk melakukan gerakan mereka selama ini?
Selain mendapatkan dana dari para donatur, dari simpatisan.
Abu Sayyaf juga mencari sumber dana dengan cara meminta tebusan atas sandera yang mereka culik.
Ini ada beberapa sumber dana mereka dan ada beberapa penculikan yang sudah mereka lakukan.
Pada tahun 2011, Juli 2011 tepatnya, ia menculik dua warga negara Amerika Serikat di Zamboanga.
Dan ini adalah wilayah selatan Filipina yang menjadi teritori mereka.
Kemudian pada Desember 2011 ada satu warga negara Australia.
Desember 2011 ada satu warga negara Australia yang diculik dari kediamannya di Ipil di Mindanao Selatan, Filipina.
Februari 2012, kelompok Abu Sayyaf menculik tiga orang, masing-masing berkewarganegaraan Swiss, Belanda, dan seorang pemandu asal Filipina.
Lokasi penculikan ini berada di wilayah Tawi-Tawi di wilayah selatan Filipina juga.
Dan saat ini kepada Indonesia, kelompok Abu Sayyaf sudah meminta tebusan sebesar 50 juta peso atau lebih dari 14 miliar rupiah.
Dan ada batas waktu penyerahannya. Jika sebelumnya kelompok mereka menyatakan batas waktunya 31 Maret atau besok, tapi sudah diperbarui batas waktunya sampai 8 April.
Berarti sudah diundur ya?
Terbuka ruang untuk negosiasi bagi pemerintah Indonesia termasuk operasi militer di situ.
Betul, tapi pemerintah Filipina sudah menyatakan, menyarankan kepada pemerintah Indonesia dan juga pemilik kapal jangan membayar tebusan.
oh justru jangan membayar tebusan
Jangan membayar tebusan.
Baik, kita memang punya beberapa pengalaman mengenai operasi.
Pembebasan sandera seperti ini di MV Sinar Kudus, ada juga di Woyla beberapa waktu yang lalu ya. Baik.